Perayaan Halloween selalu identik dengan kesan yang seram.
Memakai kostum dan riasan yang menakutkan menjadi sebuah keharusan.
Namun, ada yang berbeda dengan perayaan Halloween di salah satu bar di Surabaya.
Di bar ini, pesta perayaan Halloween merupakan gabungan dari 5 tema kostum.
Fotografi, dan hiburan.
Bagaimana keseraman yang ditampilkan di bar ini? Berikut liputannya.
Halloween, sebuah tradisi perayaan yang jatuh di setiap 31 Oktober ini.
Biasanya dirayakan dengan memakai kostum dan riasan wajah yang seram.
Tidak ketinggalan tentunya simbol utama Halloween, labu Jack O'Lantern.
Simbol-simbol Halloween lainnya juga selalu tidak jauh dengan hal-hal yang berbau seram dan juga kematian.
Keajaiban, vampire, monster, penyihir, dan juga setan.

Berbeda halnya dengan di Surabaya.
Sebuah komunitas fotografi menggelar foto hunting bertema Halloween Party Fotografi.
Dengan menghadirkan sederet model cantik.
Untuk menghadirkan kesan yang seram, para model ini di make up habis seperti hantu.
Meski balutan busananya disesuaikan dengan tema Halloween.
Seperti hantu bajak laut dan zombie.
Namun sengaja dibuat dengan tidak mengurangi sisi sensualitas dari sang model.
Foto hunting ini semakin istimewa karena juga dikemas sebagai sebuah hiburan.
Dan kita combine dengan entertainment.
Di mana biasa fotografi komunitas yang hanya hunting.
Hunting mungkin mereka hunting memang di art, di seni, di skill.
Tapi ini saya combine supaya teman-teman bisa terhibur.
Saya kasih bumbu-bumbu entertain seperti ini.
Ada game seperti itu.
Berbagai gaya pun diperagakan para model untuk menghasilkan jepretan yang bagus dan menarik.
Mulai dari tidur di sofa hingga di meja.
Tidak pelak, para fotografer pun berebut.
Mengabadikan aksi dan gaya.
Gaya hantu-hantu cantik ini.

Variasi ya, ada yang serem, ada yang mungkin sedikit.

Ya kan. Jadi menurut saya ini event yang bagus sekali, terutama bagi penggemar fotografi ya. Saya sendiri sangat antusias.
Dengan adanya konsep baru fotografi bertema seksi Halloween.
Diharapkan bisa mengikis anggapan selama ini bahwa Halloween hanya identik dengan hantu menyeramkan.
Tapi ternyata juga bisa jadi pesta yang menyenangkan.
Lukman Rozak, Surabaya.